Jumat siang, beberapa orang tua yang anaknya ditahan mendatangi Polda Metro Jaya untuk menjemput anaknya.
Mereka yang ditahan didata terlebih dahulu sebelum diserahkan kepada orang tua yang telah datang menjemputnya.
Sebelum diserahkan kepada orang tuanya, pendemo diberikan edukasi terlebih dahulu.
Mereka yang dipulangkan adalah yang tidak berlaku anarkis dan tidak melakukan perusakan saat berlangsungnya demo.
Salah satu orang tua pendemo menyebut telah mencari anaknya ke sejumlah polres dan polsek sebelum menemukan sang anak di Mapolda Metro Jaya.
Sementara itu, seorang buruh juga turut mencari rekan seprofesinya ke Mapolda Metro Jaya.
Dia mengaku kehilangan 10 rekannya saat akan menggelar aksi unjuk rasa di kawasan Slipi, Jakarta Barat.
Jadi kita 12 orang jalan dari Tangerang melalui KRL, kereta, turun di stasiun Palmerah.
Jadi kita 12 orang itu kesisa 2 orang.
Iya, yang kemungkinan kita mau nengok-nengok aja sih dulu cari teman kita di mana gitu.
Tapi sementara belum ada sih.
Hingga saat ini, terdata.
Lebih dari 1.000 pendemo ditahan oleh Polda Metro Jaya dan Polres Jajaran di wilayah Ibu Kota Jakarta.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Yusri Yunus sebelumnya menyatakan.
Sebagian besar dari mereka yang ditangkap terindikasi sebagai kelompok anarko-sindikalis.
Yang kerap melakukan provokasi pada setiap demo yang ditungganginya.
Budi Tanjung, Jakarta.